Dinas Perhubungan Kota Tangerang melarang angkutan Transjakarta Koridor 13 jurusan Tendean Ciledug masuk wilayah Kota Tangerang.
Karena tidak adanya koordinasi antara pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan operator Transjakarta.
Meski sudah mendapat pengawalan anggota TNI dan Polri, sejumlah bus Transjakarta Koridor 13 jurusan Tendean Ciledug.
Petugas Dishub Kota Tangerang saat masuk kawasan perumahan Puribeta, Tangerang yang direncanakan sebagai shelter Selasa siang.
Dishub menyatakan belum ada koordinasi dari Pemprov DKI Jakarta terkait rekayasa lalu lintas.
Sehingga dikhawatirkan arus lalu lintas di kawasan tersebut semakin semrawut.
Selain itu, Dishub Tangerang juga menagih janji Pemprov DKI yang akan membangun flyover koridor 13 hingga area CBD Ciledug.
Hingga saat ini pembangunan flyover baru sampai Uni.